Pemerintah tengah menyiapkan sejumlah upaya dalam mengatasi pelemahan ekonomi global.
Akibat pandemik virus corona.
Salah satunya melalui relaksasi kebijakan moneter dan fiskal.
Dana Moneter Internasional atau IMF memprediksi ekonomi global di tahun 2020.
Akan berada pada angka negatif.
Sejumlah paket kebijakan sedang dipersiapkan pemerintah.
Untuk memperkecil dampak pelemahan ekonomi global terhadap Indonesia.
Saat ini Kementerian Keuangan tengah menyempurnakan paket kebijakan.
Untuk menstimulus pertumbuhan dalam negeri.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut.
Defisit anggaran Indonesia akan meningkat akibat berkurangnya mobilitas masyarakat.
Karena menjalani physical distancing.
IMF menyampaikan negatif itu sudah pasti di 2020, masalahnya seberapa dalam dan seberapa lama.
Dan ini tergantung dari kemampuan semua negara untuk bersama-sama melawan perlemahan ekonomi.
Untuk Indonesia, kita akan melakukan seluruh instrumen bersama-sama dengan Bank Indonesia, OJK.
Dan seluruh instrumen di bidang ekonomi.
Oleh karena itu beberapa langkah yang kita sudah lakukan adalah pertama akan merelaksasi.
Saat ini kami sedang memfinalkan keseluruhan paket yang sudah disampaikan oleh berbagai pihak.
Berbagai kementerian dan pemerintah daerah.
KTT luar biasa G20 ini.
Digagas Arab Saudi selaku ketua G20 tahun ini.
Sambutan Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud membuka KTT ini sekitar pukul 15 waktu Arab Saudi.
Atau 19 waktu Indonesia Barat.
Sebanyak 20 negara anggota G20, 7 negara undangan, 9 organisasi internasional,
Dan dua organisasi regional mengikuti KTT luar biasa G20 ini.
Dalam pertemuan ini, Presiden Joko Widodo berdiskusi secara virtual.
Dengan para pemimpin negara anggota G20.
Dan anggota terkait lainnya, di antaranya PBB, WHO, Bank Dunia, dan IMF.
Presiden Jokowi didampingi Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Dan Menteri Keuangan Sri Mulyani.